Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya meyakini.
Jasad mutilasi yang ditemukan dalam sebuah kontrakan di kawasan Bekasi.
Pada 29 Desember 2022 lalu adalah Angela Hendriati Wahyuningsih.
Identitas Angela terungkap dari alat dan barang bukti yang ditemukan petugas.
Mulai dari pengakuan tersangka, seragam korban,
Hingga tanda pengenal korban di lokasi kejadian.
Identitas Angela juga diperkuat dengan hasil tes DNA.
Yang identik dengan DNA putrinya berinisial AL yang meninggal tahun 2018 silam.
Pencocokan DNA keduanya dilakukan setelah penyidik membongkar makam AL pada hari Kamis.
Motif asmara diduga kuat menjadi muasal pembunuhan keji itu.
Tersangka Eki Listianto mengaku membunuh korban pada November 2021 lalu.
2 minggu berselang, pelaku memutilasi korban dan menyimpannya dalam kantong plastik.
Di rumah kontrakannya.
Tersangka bahwa jenazah ini adalah jenazah daripada Angela ini. Namun sekali lagi rekan-rekan sekalian, kita tidak serta-merta percaya dengan apa yang disampaikan oleh tersangka ini. Kita adakan pemeriksaan secara saintifik. Pengakuannya bahwa pada bulan November ini yang bersangkutan sempat cekcok dengan korban karena terkait dengan hubungan antara tersangka dan korban. Sebelumnya, jasad berisi potongan tubuh dalam dua kantong plastik.
Ditemukan oleh petugas Polda Metro Jaya 29 Desember 2022 dini hari.
Saat mencari keberadaan seorang pria bernama Eki Listianto.
Yang dilaporkan hilang oleh istrinya 4 hari sebelumnya.
Eki dilaporkan hilang sejak 23 Desember lalu.
Ketika memeriksa kamar kontrakan di Kampung Buaran,
Kecamatan Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Petugas justru menemukan jasad seorang wanita.
Yang sudah dimutilasi di dalam dua box kontainer plastik.
Polisi mengungkapkan Eki diamankan di hari yang sama usai penemuan jasad.
Eki yang datang ke lokasi kejadian menggunakan mobil.
Sempat berupaya kabur sebelum ditangkap petugas.
Tersangka hingga kini masih menjalani pemeriksaan intensif.
Termasuk kejiwaannya dan dugaan adanya keterlibatan pihak lain.
Badru Zamal, Jakarta.